Seekor buaya sepanjang hampir 3 meter yang biasa dipanggil Kojek telah hidup berdampingan dengan keluarga Mak Mumun atau Munarsi di Kampung Sempur RT 4 RW 1 Kelurahan Sempur, Kota Bogor, Jawa Barat.
Buaya dan manusia ini sudah hidup bersama selama lebih dari 20 tahun.
Selain berkeliaran bebas di lingkungan dalam rumah, predator seberat 200 kg ini sehari-harinya bermain bersama keluarga dan anak-anak.
Tak jarang buaya ini membuntuti aktivitas memasak di dapur, menjemur pakaian hingga tidur bersama keluarga di kamar.
Selain buaya, keluarga ini juga memelihara seekor biawak seberat lebih dari 40 kg.
Keduanya ditempatkan terpisah lantaran kerap berebut perhatian dari keluarga penghuni. Ya, jadi malu ya.
Malah saking akrabnya, Kojek kerap berulah ngambek menyasari pot pekarangan jika tuannya tak pamitan keluar rumah maupun saat mengurusi biawak bernama Joni.
Ukurannya waktu itu segede apa, Bu?
Itu udah berapa lama, Bu, hidup di sini?
Bu, bareng 20, 21, 21 tahun kalau nggak.
20.
Si ojek, alhamdulillah. Enggak.
Coba aja tanya sama warga.
Sering kalau dulu, kalau waktu kecil sering.
Awalnya buaya ini ditemukan anak sulung Mumun Muhammad Iwan saat berdinas di wilayah Pantai Pangandaran tahun 90-an.
Sang bayi buaya seukuran tokek itu nyaris dibakar bocah nelayan.
Iwan menyelamatkan bayi buaya dan langsung membawa pulang.
Untuk merawatnya, keluarga Iwan harus menghabiskan ikan segar sebanyak 6 kg setiap minggu.
Untuk membedakan bau darah manusia, pakan buaya sengaja disuguhi ikan segar.
Sementara kandang buaya dibuat pendek melebar di kolam depan rumah dengan genangan alami air hujan.
Apa sih sebenarnya kalau ini tuh buaya air laut yang
Air laut itu apa? Tawar, laut tawar. Beda dari buaya rawa ya. Kalau
Buaya rawa itu dia sistemnya mulut lebar, badan kecil.
Tapi kalau ini kan mulutnya kecil, badannya lebar.
Dia nggak seperti buaya lain karena kita ngasih makannya itu bukan ayam.
Karena darah ayam sama darah manusia sama.
Kalau darah ikan beda ya kan. Nah, kita
Jadi sistemnya ngasih makan tuh kita ngasih makan ikan.
Biar kasarnya nggak.
Apa nggak ngelihat orang tuh nggak buah segala macam nggak.
Bedanya dari perawatan kita itu beda dari yang lain.
Gitu kan. Nah, jadi sistemnya kita kasih makan tuh seminggu 2 kali.
Meski demikian, warga sekitar mengaku tak terganggu.
Buaya peliharaan ini malah kerap menjadi tontonan gratis warga.
Muhammad Juanda, Bogor.